Saya doakan ya Wa Dadang ya.
Semoga Wa Dadang teh mendapatkan perempuan yang diidam-idamkan, yang diimpikan.
Eh, Sardung, punten ya.
Kamu jangan terlalu senang dulu dengan kabar berita sama si Neng Iya itu.
Nanti kalau ternyata kamu tidak diterima cintanya, kamu lebih kecewa lagi.
Pak Bey, saya mau diangkat jadi bodyguard lagi buat jagain Non Reva.
Iya, betul, betul, betul.
Bagaimana? Kamu bersedia?
Ya, siap laksanakan Pak Be. Siap Pak Be.
Oke, kalau gitu nanti saya kabari kamu lagi ya.
Iya Pak Bay, makasih Pak Bay. Beres.
Gue harus samperin Tristan sekarang juga.
Kayaknya itu anak-anak Falcon deh.
Lebih baik kita ngindar dari mereka ya.
Gue gak takut.
Jalan buntu lagi. Woi, mau lari ke
Mana lagi lo? Lu gak bisa.
King Falcon! Siap!
Wah.
Pak, dengar dulu, Pak. Ada suara cewek teriak minta tolong, Pak.
Iya ya, gimana itu ya? Yuk kita tolong.
Pak, samperin, Pak.
Pak, terima kasih banyak ya semuanya.
Kalau misalkan nggak ada bapak, kita nggak tahu kita bakal gimana.
Ya udah, sekarang kalian pulangnya hati-hati ya.
Terima kasih banyak ya, Pak, semuanya.
makasih ya pak ya
Cabut. Cabut.
Aku di depan rumah kamu.
Kamu bisa keluar nggak?
Aku udah keluar dari rumah Boy.
Dan aku mau ngekos.
Aku udah ngambil keputusan ini demi kamu, Tristan.
Jadi please, tolong jangan putusin aku.
Udah gak ada boy lagi.
Kalau Kinar ngekos, lebih gampang buat gue untuk memeras perasaannya si Boy.
Nah, ini helmnya udah diganti.
Dong, ka dieu geura.
Ternyata si Neng Sri masih setia sama saya.
Aduh, komplit pisan.
Jeung tidak menyangka euy.
Ini kepala saya yang mengkilat begini masih bisa memikat Neng Sri.
Tapi karunya nya Neng Sri serabeun.
Gitu pisan atuh kamu teh.
Tapi biarin atuh, brother.
Kan kita sudah punya sama-sama pasangan.
Makan ya Wa Dadang ya.
Semoga Wa Dadang teh mendapatkan perempuan yang diidam-idamkan.
Kamu jangan terlalu senang dulu dengan kabar berita sama si Neng Iya itu.
Nanti kalau ternyata kamu tidak diterima cintanya.
Kamu lebih kecewa lagi.
Kayak yang kemarin atuh eh.
Oh, bener pisan, Wak. Dong, bener sih, Wak. Kamu teh harus waspada, waspada hati ya. Barangkali itu Neng Iya teh tidak benar-benar mencintai kamu.
Wah, nyeri hati deui, rengat bahaya.
Broken heart. Berarti saya teh harus menjaga diri. Takutnya sakit hati lagi.
Bener tuh, Wak?
Ya benar, Sardung. Dalam hidup teh semakin kamu berharap ya, kalau kecewa lebih sakit lagi.
Pikirkan itu, Sardung.
Nuhun Wa Dadang, tos ngasih tahu. Bijaksana pisan.
Dung, ding. Sebentar, sebentar, sebentar.
Kalau dilihat ya, dari tadi kamu senyum ya, si Diding senyum, si Abah senyum, Teh Manis senyum, Nadia senyum. Kenapa gitu hari ini banyak yang senyum?
Ada. Saya teh ke sini membawa kabar gembira.
Teh manis minta saya untuk nikahin dia. Nah, bulan ini juga.
Berarti ketua Aslulai akan diganti.
Tah, yang ini sudah tidak duda lagi.
Hari Senyum Sedunia.
Ledet karena hati ya, calon ibu sama calon anak sudah akur pisan.
Wak, lihat, Wak.
Neng, ada sesuatu hal yang penting yang Abah ingin bicarakan sama Neng.
Abah mau bicara apa tuh?
Bulan ini juga Abah akan mempersunting Teh Manis untuk menjadi mama baru Neng alias istri Abah.
Kalau mama sama Abah udah nikah, rencananya Abah mau tinggal di rumah mama.
Neng Raya juga ikut ya tinggal di rumah mama ya.
Tinggal di rumah mama sama abah.
Sama Mondi juga.
Duh, gak kebayang kalau gue tinggal satu rumah bareng sama Mondi.
Tapi sebagai kakak adik, bisa nggak
Boy selalu bikin gue gagal.
Buat narik laporannya Gary.
Itu semua gara-gara boy.
Tadi Tristan bilang ke gue.
Boy sama Reva udah putus.
Sekarang masih mereka pacaran.
Bahkan Boy sekarang udah dekat sama papinya Reva.
Kita selalu gagal.